Ada sejumlah rute yang bisa dilalui ketika akan berkunjung ke Masjid Raya Al-Jabbar.
Rute pertama bisa melalui Jalan Gede Bage Selatan, lalu ke Jalan Stadion GBLA, dan sampai di Masjid Raya Al-Jabbar.
Rute kedua melalui Jalan Soekarno-Hatta Cibiru, kemudian masuk ke Jalan Cimencrang.
Warga bisa menggunakan kendaraan pribadi ataupun umum.
Nah, di pertigaan Cimencrang ini, Anda yang menggunakan kendaraan pribadi ataupun online, Anda bisa langsung menyusuri jalan ini sejauh 1 km.
Sementara jika Anda menggunakan kendaraan umum, Anda bisa turun di sini lalu melanjutkannya menggunakan ojek yang banyak tersedia di kawasan ini.
Memasuki area masjid, lahan parkir tersedia luas di sini.
Namun ramainya kunjungan membuat lahan parkir dipenuhi kendaraan.
Kemegahan Masjid Raya Al-Jabbar menyambut setiap warga yang datang.
Namun, warga yang datang tidak bisa langsung memasuki area dalam masjid. Pasalnya, menurut Kepala Satpol PP Provinsi Jawa Barat, Ade Afriandi,
Sejak 2 hingga 7 Januari mendatang tengah dilakukan pembenahan sarana dan prasarana.
Sehingga waktu kunjungan ke dalam Masjid Raya Al-Jabbar dibatasi yang dibagi dalam 3 sesi.
Dari mulai jam 3 pagi sampai jam 8 pagi.
Bisa digunakan untuk beribadah, sholat, zikir, dan sebagainya.
Kemudian jam 11 sampai dengan jam 13 siang sholat zuhur.
Kemudian jam 15 sampai jam 22.
Jadi dari mulai asar, maghrib, isya.
Pembenahan sarana yang paling menonjol adalah pemasangan karpet.
Menurut produsen karpet, karpet seluas 7.200 meter persegi berbahan wol yang didatangkan dari Turki.
Motif yang satu dengan yang lain harus dipasang.
Dipasang beriringan sehingga pemasangannya pun membutuhkan waktu yang tidak sebentar.
Kalau di sini kurang lebih 15 harian untuk butuh selesai pemasangan karpetnya.
Tapi pas kita lagi dipasang, kita kan depan udah selesai.
Jadi depan udah bisa buka untuk ibadah.
Kita pakainya misalkan saf 2, saf 3, saf 4 gitu kan.
Jadi orang-orang udah pada bisa sholat, terus bisa lihat-lihat dalam gitu kan.
Selain pemasangan karpet yang belum selesai, juga masih ada fasilitas lain yang belum siap.
Seperti sistem kelistrikan, kamera pengawas, sound system, toilet, hingga museum dan ruang pameran.
Selain itu, ketersediaan tempat sampah juga masih kurang.
Di sisi lain, petugas keamanan yang dikerahkan masih dari instansi atau dinas yang diperbantukan.
Nah, apa yang kemudian menjadi alasan warga tertarik mengunjungi Masjid Al-Jabbar dan dari mana mereka?
Saya ajak Anda untuk wawancara.
Para warga yang sedang berkunjung.
Dari Tasik jam berapa? Jam 8 ya.
8 sampai di sini ya jam 11.
Apa sih yang menjadi alasan Bapak tertarik mengunjungi Al Jabar?
Ini adalah merupakan salah satu kebanggaan orang Jawa Barat.
Ini merupakan salah satu momentum, merupakan salah satu Jawa Barat ini.
Ini merupakan sejarah yang merupakan Islami gitu ya.
Pengunjung seperti saya ingin mau tahu, oh seperti ini adalah.
Apa yang bikin Ibu tertarik datang ke Al Jabar?
Rasa penasaran ingin tahu.
Sama siapa aja Bu ke sini?
Dari jam berapa?
Dari jam 10, 11 lah, 11.
Aktivitas yang tadi sudah dilakukan apa aja, Bu, di sini?
Baru keliling-keliling we lihat-lihat.
Sebelumnya, Masjid Raya Al-Jabbar diresmikan oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pada Jumat 30 Desember 2020.
Tidak hanya warga sekitar, tetapi banyak juga pengunjung dari luar Bandung, bahkan luar Jawa Barat yang datang.
Masjid tersebut diresmikan setelah sebelumnya dibangun selama lebih kurang 7 tahun.
Zai Ul Haq, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.